Membunuh atau merencanakan pembunuhan kepada ibu mertua.
Berdasarkan pemeriksaan kita bahwa si tersangka ND ini.
Membunuh atau merencanakan pembunuhan kepada si ibu mertua. Ibu mertua.
Karena ibu mertuanya ini sering mencampuri urusan rumah tangga dari tersangka MD.
Komandan, untuk pelaku sendiri, Komandan, diupah berapa informasinya?
Untuk pelaku sendiri yang laki-laki diupah berapa untuk membunuh si mertua ini?
Jadi sebelumnya sudah pernah diberikan uang sebesar 9,5 juta.
Kemudian pada waktu ketemu lagi di rumah makan Gajah Mungkur.
Pada waktu memberikan uang 1 juta itu,
Si tersangka MF ini dijanjikan oleh tersangka ND bahwa akan diberikan uang 75 juta.
Pada waktu nanti setelah terjadi pembunuhan.